Pak Sekjen, datang Pak Yan Darmadi.
Karena konstitusinya menyatakan bahwa.
Yang mendapat amanat adalah.
Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui